Penangkapan komplotan pembuat dan pengedar uang palsu.
Dilakukan tim Resmo.

Aksinya 3 tahun ini ditangkap di Kabupaten Demak, Kabupaten Purbalingga,
Dan Kota Semarang.
Pelaku yakni Suripto, Yasir, Sodikin, dan Yapto.
Berhasil ditangkap beserta barang bukti uang palsu.
Senilai 1 miliar rupiah yang siap diedarkan.

Kemarin, Kapolrestabes Semarang mengatakan dalam aksinya pelaku
Asli dan palsu dan memasukkan ke mesin ATM. Pelaku kemudian mengambil uang melalui
Mesin ATM berbeda. Misalkan itu ditempelkan ke kertas uang atau uang palsu yang sudah di print, ditempelkan, kemudian dimasukkan ke mesin ATM, kemudian setelah dimasukkan ke mesin ATM, bertambah saldonya di ATM-nya, untuk berikutnya dia mengambil di ATM lain, sehingga yang diambil di ATM lain itu adalah uang asli.
Dari hasil pemeriksaan, setiap minggunya pelaku berhasil mencetak
Uang palsu senilai 40 juta rupiah.
Cara buatnya?
Sablon. Sablon terus di print, Pak. Oh.
Kertasnya kertas apa?
Kertas HVS biasa. Kertas HVS.
Saya tidak tahu, Pak. Oh.
Karena bukan ya, karena buat sendiri ya.
Atas perbuatannya, keempat pelaku langsung dijebloskan ke sel tahanan.
Dan dikenai pasal 244 dan 245 KUHP.
Dan atau pasal 36 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011.
Tentang mata uang.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Peredaran uang palsu di masyarakat memang meresahkan.
Dan berikut Bank Indonesia membagikan beberapa tips.
Untuk mengecek keaslian uang rupiah.
Menjadi cara paling mudah untuk mengecek keaslian uang rupiah.
Yang pertama dilihat.
Uang kertas rupiah mempunyai warna kertas yang terang dan jelas.
Selain itu, ada benang pengaman di salah satu sisi uang kertas.
Benang pengamannya pun bisa berubah warna jika dilihat dari sudut pandang tertentu.
Selain itu ada gambar tersembunyi berupa tulisan BI.
Dan juga nominal angka sesuai pecahan mata uang.
Ada beberapa bagian yang terasa kasar saat diraba.
Seperti gambar utama, Garuda Pancasila, dan juga angka nominal.
Selain itu ada kode tunanetra atau blind code.
Yang merupakan pasangan garis di sisi kanan dan kiri uang kertas.
Yang terasa kasar saat diraba.
Dan yang terakhir di Terawang.
Uang kertas rupiah mempunyai tanda air atau watermark.
Yang jika diterawang ke area cahaya akan menunjukkan gambar pahlawan.
Serta gambar saling isi atau recto verso yang berbentuk logo BI.
Diharapkan dengan mengenali keaslian uang rupiah.
Tentunya dapat menghindarkan kita dari peredaran uang palsu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.